Menteri Perdagangan RI Muhammad Lutfi melakukan pengecekan langsung.
Ketersediaan dari minyak goreng di pusat pasar Medan pada Sabtu pagi.
Ia menemukan stok minyak goreng sudah mulai terpenuhi di pedagang-pedagang eceran.
Namun kondisi ini baru berlangsung 2 hari terakhir.
Padahal seharusnya dengan kondisi surplus.
Kelangkaan minyak goreng Sumatera Utara tidak perlu terjadi.
Bersama Gubernur Sumatera Utara Edi Rahmayadi.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi menemui sejumlah pedagang di pasar ini.
Ia bertanya langsung kepada para pedagang bahan pokok terkait pasokan minyak goreng.
Menteri Perdagangan mendapati pasokan minyak goreng sudah mulai tiba.
Namun sebagian pedagang masih ada yang menjualnya di atas harga eceran tertinggi.
Sebelumnya pedagang mengaku masih sulit mendapatkan minyak goreng kemasan maupun curah.
Menurut Menteri Perdagangan,
Kelangkaan yang terjadi beberapa
Pekan terakhir seharusnya tidak perlu terjadi.
Karena stok minyak goreng di daerah ini mencukupi, bahkan surplus.
Ia menilai ada ketidakberesan distribusi.
Ada tren bahwa minyak ini sudah mulai penuh dalam 2-3 hari kemarin.
Tetapi baru 2-3 hari yang semestinya dari minggu lalu.
Jadi Pak Gubernur, ini mungkin ada permasalahan di distribusi.
Daripada minyak ini di seluruh Sumatera Utara.
Karena menurut hitungan kami, Pak, di sini sekarang ini.
Sudah surplus dan sudah lebih dari 50.
Hari cadangan minyaknya untuk Sumatera Utara.
Jadi artinya barangnya banyak sekali.
Dan lebih banyak dari seluruh di wilayah Indonesia.
Tetapi belum turun ke bawah.
Ia meminta Gubernur Sumatera Utara untuk memastikan distribusi minyak goreng berjalan dengan baik.
Bahkan ia menegaskan agar pihak yang tidak mengikuti aturan pemerintah ditindak tegas.
Minta tolong bekerja sama Pak Gubernur untuk memastikan distribusi ini baik.
Distribusi ini jelas agar harga sesuai.
Dengan ketentuan pemerintah karena barangnya banyak.
Dan kalau sampai ada yang terjadi macam-macam, Pak Gubernur,
Saya minta tolong untuk segera ditindak secara tegas menurut hukum.
Di tempat terpisah, Gubernur Sumatera Utara, Edi Rahmayadi meyakinkan.
Pasokan minyak goreng di Sumatera Utara akan kembali normal Senin pekan depan.
Tadi kita sudah koordinasi ketat, kita mencari di mana.
Celah-celah yang harus kita lakukan.
Sebenarnya barang.
Ini ada.
Tetapi nanti kita cari, tadi sudah habis ini saya akan rapat teknis.
Kepada kepala-kepala dinas di kabupaten dan kota dan pelaku-pelaku pasar.
Nanti kita akan koordinasi.
Yakinkan di hari Senin seperti petunjuk beliau tadi.
Ini akan terurai dan rakyat akan kembali normal seperti biasa.
Warga berharap harga minyak goreng kembali stabil seperti biasa.
Di sana karena sini nggak dapat terlalu.
Mesti bawa jerigen.
Jadi saya kalau beli ya muter-muter lah cari di Indomaret, di supermarket.
Dapatnya 2 liter.
Harga tinggi seminggu yang lalu.
Kalau bisa dinormalkan kembali lah harganya.
Jadi kami yang pedagang kecil ini bisa berjualan.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi menyatakan.
Sedikitnya ada 33 juta liter stok minyak goreng di wilayah ini.
Selama periode 14 Februari hingga 24 Februari lalu.
Dengan kondisi itu, menurutnya tidak pantas jika Sumatera Utara
Juga mengalami kelangkaan minyak goreng.
Oleh sebab itu, ia segera akan mengkoordinasikan dengan penegak hukum.
Untuk mengambil langkah penegakan sanksi bagi pelaku usaha.
Terkait kelangkaan minyak goreng ini.